Wow, indah banget ya Aldi masjidnya.
Masjid bertemakan kekaisaran ya, perpaduan akulturasi budaya tadi antara Tiongkok dan Arab.
Langsung saja kita akan mengajak Anda untuk menengok warga negara Indonesia yang ada di Beijing, Tiongkok.
Ini sudah ada Mbak Riana Istiqomah yang bergabung melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta. Mbak Riana, apa kabar?
Halo, alhamdulillah baik, Kak.
Alhamdulillah ya. Ini Mbak Riana udah hari menuju Lebaran ya, 23 ya berpuasa ya.
Di sana bagaimana sejauh ini menjalankan ibadah puasa di negeri tirai bambu nih?
Apa kendala yang dihadapi mungkin atau cerita-cerita unik yang bisa dibagikan kepada kita pagi ini?
Oke, baik. Kalau untuk cerita unik sih lebih ke cerita kayak di sini kan karena sekarang bertepatan sama musim semi ya, Kak, ya.
Jadi lebaran, sorry.
Untuk puasa itu jauh lebih lama daripada di Indonesia.
Jadi kayak 14,5 sampai 15,5 jam gitu, lebih panjang daripada di Indonesia.
Lumayan ya, berarti ini dong, apa ketika buka puasa menuju ke imsaknya juga pendek ya?
Untuk buka puasa menuju ke imsak betul.
Jadi kadang ketika saya menjalankan tarawih di masjid dekat sini kan masjidnya walaupun dekat tapi jauh juga.
Udah sampai jam 11 itu tarawih, udah sampai rumah, udah mau sahur lagi gitu.
Oke, tapi kalau Mbak Riana bisa sholat taraweh di masjid, nah ini juga ada gambarnya ya, Mbak Riana mungkin kirimkan kepada kami tentang bagaimana menyelenggarakan ibadah di masjid.
Di masjid di sana sendiri, di tempat Mbak Riana berada, gimana sih kondisinya saat ini mungkin dalam hal penerapan protokol kesehatan?
Atau mungkin masih ada pembatasan yang dilakukan mengingat saat ini pandemi COVID-19 kalau berkaca kepada yang terjadi di luar Tiongkok.
Ya. Indonesia saja masih ada pembatasan.
Baik, jadi kalau di sini sendiri, misalnya kemarin saya tarawih di Masjid Niujie yang ada di Beijing, itu sudah bisa melakukan tarawih.
Cuman masih harus mengikuti protokol kesehatan seperti harus mengukur suhu tubuh, lalu harus jaga jarak, dan juga harus pengecekan kayak namanya pakai healthy kit gitu.
Jadi apakah bersih dari virus atau enggak di scan pakai aplikasi WeChat.
Alipay seperti itu.
Tapi artinya di sana sudah bisa beribadah di masjid ya, karena beberapa negara ketat banget masih belum bisa.
Kalau sudah bisa sholat tarawih di masjid, artinya sudah bisa bertemu dengan teman-teman sesama muslim di sana dong, Mbak?
Alhamdulillah sudah bisa, cuman tidak seperti ketika sebelum pandemi gitu.
Jadi tetap masih ada batasan-batasan.
Kayak kemarin di KBRI itu mengadakan acara.
Buka bersama dengan para staf KBRI dan WNI yang masih di Beijing.
Oke, nah tapi kalau di lingkungan Mbak Riana sendiri, seberapa kental sih, seberapa erat ya komunitas Muslim di sana?
Ini mungkin saling sapa menyapa, bantu membantu, Kirim-kirim ya.
Kirim-kirim makanan nih dalam hal melaksanakan ibadah puasa.
Ada nggak sih cerita dari sana?
Maksudnya sesama WNI atau dengan lokal?
Komunitas muslim yang sesama WNI.
Ataupun dengan masyarakat lokal setempat?
Oke, kalau dengan masyarakat lokal setempat, kebetulan saya beberapa kali sering gitu, sering ke masjid, Masjid Niujie atau Masjid Haidian.
Itu di dekat tempat saya itu.
Alhamdulillah kita saling kenal.
Karena kan saya di sini ambil S2 udah dari 2017, udah lumayan lama.
Jadi saling kenal juga.
Terus kadang bantu nyiapin buat.
Buat buka puasa juga seperti itu.
Ini kan kalau kita bicara Tiongkok ini makanannya enak-enak ya, Aldi ya.
Terus kalau di
Pot segala macam ya.
Kalau Mbak sendiri, ini menunya menu Indonesia atau menu Tiongkok, khusus Tiongkok nih?
Karena Tiongkok juga nggak kalah enak ini ya.
Mungkin yang jadi pertanyaan juga gimana nih untuk menemukan bahan-bahan yang halal gitu untuk berbuka.
Oke, sebenarnya kalau untuk makanan halal di Beijing itu sangat mudah ditemui.
Jadi untuk restoran halal sendiri ada 1.000 cabang kurang lebih.
Dan untuk makanan makanan China, seperti ketika kita buka puasa, makanan Tiongkok itu kita biasanya kita buka puasanya pakai bakpao atau pakai bacang.
Atau sejenis kayak makanan, kayak snack kecil gitu setelah sholat, baru makanan yang berat setelah sholat maghrib.
Dan untuk makanan Indonesia, saya adalah salah satu orang Indonesia yang nggak bisa lepas dari makanan Indonesia. Jadi tiap hari saya hampir masak sendiri makanan Indonesia seperti itu. Ini.

Mau ya harus masak masakan Indonesia karena kangen ya Aldi ya.
Mau nggak mau.
Oke, Mbak Riana, ini ngomong-ngomong soal Masjid Niujie, tadi Mbak Riana sempat menyebutkan antusiasme masyarakat Muslim di sana untuk kemudian beribadah di Masjid Niujie yang merupakan salah satu masjid yang bersejarah juga ya di Tiongkok. Ini
Gimana sih? Dan kalau misalnya di bulan Ramadan seperti ini, semakin meningkat nggak nih jumlah orang yang datang ke Masjid New Che ini untuk beribadah?
Baik, untuk yang beribadah ke Masjid Mince itu alhamdulillah lumayan banyak sih walaupun sedang kondisi seperti ini, seperti kemarin.
Ada pengunjung dari Yunnan. Yunnan.
Juga banyak dari suku Hui adalah suku yang mayoritas beragama Islam.
Dan juga ada beberapa pendatang dari Xi'an.
Jadi mereka khusus datang ke Beijing, ke Masjid Niujie untuk melakukan tarawih dan buka bersama.
Karena Masjid Niujie ini termasuk masjid yang tertua dan juga terluas yang ada di Beijing.
Dan yang ada di China salah satunya.
Mbak, kita kalau bicara soal Muslim dan Tiongkok ini tidak bisa lepas dari sejumlah peristiwa yang sensitif juga bagi kedua belah pihak.
Kita tahu di beberapa wilayah di Tiongkok.
Bagaimana sebenarnya Mbak secara real, Mbak sebagai Muslim di sana menjalankan puasa, menjalankan kehidupan sehari-hari.
Bagaimana warga lokal yang non muslim di sana, toleransinya ya.
Untuk awal-awal sih, awalnya saya agak gimana ya, nggak percaya diri ya.
Kayak takut gitu.
Susah nggak nyari makanan halal?
Atau ketika saya kan berkerudung, terus apakah orang lokal akan kayak gimana ya, mandang saya gimana gimana.
Dan ternyata semua itu nggak benar sampai sini.
Kayak mereka itu welcome aja gitu.
Kayak malah, wah ini ya, kayak kadang nanya.
Pakai kerudung tuh biar apa?
Jadi mereka lebih apa ya, lebih kayak pengen tahu gitu.
Jadi saya jadi ada interaksi untuk saling kayak, oh jadi sebenarnya tuh kayak gini, nggak seperti yang kalian pikir, kayak gitu.
Jadi bagus sih toleransinya.
Ternyata malah jadi ini ya, cerita-cerita kenapa pakai hijab gitu-gitu ya.
Nah, ini kalau bicara soal gimana Mbak Riana saat ini sedang melanjutkan studi S2 di sana.
Saat ini kuliahnya udah mulai tatap muka.
Dan yang saya ingin tahu juga terkait dengan bagaimana aktivitas umum sosial masyarakat di sana.
Kemarin kan sempat ada berita ada konser besar-besaran tuh di Wuhan kan. Iya.
Di Beijing sendiri ini sudah seperti di Wuhan atau enggak sih, masyarakat udah bebas ke mana-mana nggak pakai masker?
Terus habis itu sudah boleh menggelar berbagai acara yang menimbulkan kerumunan masyarakat gitu.
Kalau untuk saya sendiri sekarang sebenarnya sedang skripsi.
Insya Allah pada tanggal 20 Mei ini saya sudah sidang.
Jadi untuk selama ini sih masih offline by book namanya.
Jadi seperti Zoom tapi Zoom-nya China.
Dan saya dapat info dari profesor saya.
Insya Allah kita akan sidangnya secara offline.
Jadi kita akan datang ke kampus lalu akan sidang secara offline.
Karena memang di sini penanganannya bagus dan sudah bisa dibilang sudah aman.
Lumayan aman.
Tapi tetap harus dengan masker, tetap dengan protokol kesehatan ya.
Betul sekali. Baik.
Oke, Mbak Riana mungkin terakhir ya.
Apa nih yang mau disampaikan pesan-pesannya mungkin ke keluarga yang ada di sini?
Karena kan pasti udah lama dong nggak pulang ke Indonesia.
Oke, buat keluarga saya yang ada di Jogja.
Buat teman-teman semua.
Tetap sehat dan semangat ya.
Semoga pandemi di Indonesia.
Dan terutama di Indonesia.
Dan saya bisa segera pulang ketika sudah open border.
Doa terbaik untuk Mbak Riana dan teman-teman WNI di sana.
Keluarga Mbak Ariana juga di Jogja juga sehat-sehat aja.
Sukses untuk tesisnya.
Terima kasih Mbak Riana sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.